Afif, enggak, enggak. Mau apa dia datang ke sini? Mau apa dia datang ke sini?
Kamu sengaja kan bawa dia ke sini biar dia bisa nyakitin aku, Afif.
Kamu gak boleh ke sana.
aku udah berhenti
Ya Allah.
Tante Bella gak bisa bantuin kamu.
Papa mau tanya sama kamu.
Mau dibawa ke panti asuhan.
Kenapa dibawa ke panti asuhan?
Siapa yang nyuruh kamu?
Cukup, cukup. Udah, kamu jangan marahin dia, kasihan. Maafin aku, Tante. Aku janji, aku nggak akan marah.
Tapi tolong, Tante jangan pergi. Tante jangan ninggalin kita. Aku mohon, Tante, aku mohon.
Tante harus janji, Tante gak bakal ninggalin kita.
Sebenarnya.
Saya.
Alika, cukup. Udah. Sekarang kamu ajak Kenzo pulang ke rumah, masuk, mandi bersih-bersih. Jangan.
Atas kelakuan anak-anak.
Aku juga gak bisa mendidik mereka dengan baik.
Oh ya, tadi aku lupa.
Mereka harus buru-buru pulang ke Jakarta.
Karena ada urusan darurat.
Aku juga udah ngira kok.
Kalau mereka nggak jadi jemput kita di sini. Ya udah nggak apa-apa, Reno. Nanti mungkin aku hubungin dia. Ada masalah apa sebenarnya?
Bapak harus ikut bertanggung jawab.
Bella tidak mungkin bisa nelfon Afif lagi karena nomornya sudah saya blokir.
Ini kenapa Afif ditelepon gak diangkat-angkat ya?
Aku jadi gak enak deh sama dia.
Reno, apa aku susul mereka aja ya?
Iya, nggak masalah.
Biar aku antar ya.
Afif, kamu harus berjanji kalau kamu nggak akan ninggalin aku lagi.
Afif, kamu harus berjanji sama aku, Afif.
Kalau kamu gak akan ninggalin aku. Atau aku akan.
Memangnya kamu mau Cynthia bunuh diri lagi?
Cynthia sampai mencoba bunuh diri karena aku.
Walaupun aku tidak mencintainya.
Tapi aku nggak mungkin membiarkannya mati.
Juga seperti apa kata papa.
Afif, kamu harus berjanji sama aku.
Kalau kamu gak akan ninggalin aku.
Kalau kamu sungguh-sungguh gak akan ninggalin aku lagi.
Kamu harus berjanji.
Kamu harus berjanji kalau kamu gak akan pernah ninggalin aku lagi, Afif.
Sekarang Afif benar-benar mau menerima.
Jadi Afif gak jadi jemput aku.
Karena ingin rujuk dengan Cynthia lagi.
Afif, enggak, enggak.
Mau apa dia datang ke sini? Mau apa dia datang ke sini?
Kamu sengaja kan bawa dia ke sini?
Biar dia bisa nyakitin aku, Afif.
Kamu gak boleh ke sana.
Kamu tidak pantas lakukan itu.
Pak, jangan marahin Cynthia dong.
Jelas aja Cynthia jadi seperti itu kan gara-gara siapa?
Maafin aku, harusnya aku nggak ngizinin kamu ke sini dan ngeliat semua ini. Ini semua salah aku.
Jangan pergi!
Please ya, sebelum kamu bersatu dengan perempuan busuk itu, lebih baik.
Kamu bunuh Cynthia.
Bunuh anak Tante.
Tante gak rela ya, Afif.
Anak tante disakitin seperti ini. Terus
Tante gak habis pikir.
Ngapain sih kamu kejar perempuan itu?
Ngapain? Kenapa kamu tega sama anak tante?
Ngapain kamu mesti ngurusin perempuan itu?
Lo tuh kenapa sih, Rif?
kalau lihat lagi

itor masih masih lu
eh nah obscurusnya gek
ingatkan ibu dan nikah